Masih mengenai perburuan pelatih baru, menyusul buruknya prestasi di kompetisi Liga 1 Indonesia 2017.
Persib Bandung kini tengah memburu sosok pelatih yang akan menjadi nahkoda Maung Bandung untuk musim depan.
Selain memburu juru taktik lokal yang mumpuni, Persib juga mempertimbangkan untuk merekrut pelatih asing berkualitas.
Terpuruknya prestasi Persib Bandung di tengah gelimang pemain berkualitas.
Membuat manajemen Maung Bandung segera berbenah untuk memperbaiki prestasi tim yang musim lalu terpuruk di posisi 13 klasemen akhir.
Rencananya manajemen Persib Bandung akan segera merekrut nakoda baru guna memimpin pasukan Maung Bandung di Liga 1 Indonesia 2018 mendatang.
Manajemen Persib telah melakukan negosiasi dengan sejumlah pelatih yang dinilai mampu mendongkrak prestasi Persib.
Persib sendiri dipastikan gagal merekrut mantan pelatih timnas U23 Rahmad Darmawan.
Namun, manajemen Persib mengaku.
Telah menjalani negosiasi dengan pelatih lokal berkualitas lainnya guna menjadi juru taktik Persib musim mendatang.
Kita sedang menginventarisasi siapa pelatih yang memang cocok untuk Persib musim 2018.
Memang kita saat ini ada fokus juga pelatih yang asing yang memang baru menangani, baru datang, istilahnya baru datang ke Indonesia, baru menangani klub di Indonesia.
Tetapi kami tetap harus melakukan sebuah kajian yang lebih mendalam.
Apakah dia memang memahami kondisi sepak bola Indonesia atau tidak, seperti itu.
Menyusul gagal bergabungnya Rahmat Darmawan, sejumlah nama seperti mantan pelatih Semen Padang Nil Maizar,
Serta mantan pelatih timnas Alfred Riedl digadang-gadang menjadi dua dari sejumlah kandidat nakoda yang akan menangani Persib musim mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.